Inilah suami berinisial AS 20 tahun dan sang istri berinisial FS 19 tahun yang ditangkap Satreskrim Polres Jombang.
Dalam rilis polisi pada Senin sore, Pasutri ini diketahui menjadi otak kasus pembegalan di 6 TKP selama setahun.
Untuk melancarkan aksinya, pasutri ini punya tiga anak buah yang masih di bawah umur.
Selain menangkap pasutri AS dan FS serta anak buahnya, polisi juga menyita belasan sepeda motor yang diduga hasil kejahatan.
Kasat Reskrim Polres Jombang AKP Giadi Nugraha mengungkap modus pelaku adalah mengajak korban ke tempat sepi.
Lalu menuding korban mempunyai masalah dengan para pelaku, lalu merampas harta korban.
Di Mojokerto, Jawa Timur, Satreskrim Polres Kota Mojokerto menangkap suami.
Istri berinisial AD dan RM karena menipu.
Tak tanggung-tanggung pasangan suami istri asal Jatiduku, Kecamatan Gondang, Kabupaten Mojokerto ini.
Telah melakukan penipuan terhadap 7 orang korban yang kesemuanya merupakan pemilik rumah kos.
Kapolres Kota Mojokerto AKBP Rofik Ripto Himawan pada Senin 18 April mengatakan,
Modus suami istri ini adalah meminjam uang pemilik kos dengan alasan tengah kesulitan ekonomi.
Bukannya mengembalikan uang yang dipinjam, suami istri ini justru membawa kabur motor korbannya.
Selain menangkap pelaku suami istri, polisi juga menangkap penadah sepeda motor.